Inilah antrean pasien BPJS di Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin pagi.
Jumlah pasien membludak hingga antrean mencapai area parkir kendaraan.
Meski berusaha diatur petugas keamanan, pasien dan keluarga tetap mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka berdesakan saat melakukan pendaftaran dan screening COVID-19.
Sejumlah pasien yang menggunakan kursi roda memilih berteduh di area parkir.
Mereka juga harus menunggu berjam-jam demi mendapat penanganan medis.
Mayoritas pasien yang mengantre adalah peserta BPJS aktif.
Sementara itu, kenaikan tarif iuran BPJS Mandiri kelas 3 mulai diberlakukan 1 Januari ini.
Kenaikan tarif ini berdasarkan Peraturan Presiden Nomor 64 Tahun 2020 tentang perubahan kedua.
Atas Perpres nomor 82 tahun 2018 tentang jaminan kesehatan.
Iuran peserta BPJS kelas 3 Mandiri naik dari Rp25.500 menjadi Rp35.000.
Pakai kelas berapa?
Bayarnya berapa biasanya?
Ibu tahu sekarang naik BPJS per hari ini?
Harapan Ibu gimana, Bu, ke BPJS?
Pihak rumah sakit mengakui jumlah pasien rawat jalan melonjak setelah libur panjang Natal dan Tahun Baru.
Antrean terjadi saat proses screening untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Pihak rumah sakit pun berkomitmen meningkatkan pelayanan pasien BPJS.
Berharap kenaikan tarif BPJS dapat diimbangi dengan pelayanan yang lebih baik. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa.